Kenapa, Neng?
Panggil orang lain aja.
Besok belajar motornya di lapangan aja ya.
Jangan di jalan raya.
Bawa helm, Ceng.
Saya teh mikirin keselamatan orang lain, Doi.
Bukan selamatan kamu.
Jahat sama saya, Ceng.
Saya juga mikirin keselamatan kamu.
Tapi nggak besar, sedikit.
Turun atuh, Doi.
Ini bantuin masukin motornya dulu.
Masa masukin motor sendiri aja nggak bisa sih?
Ya kan berat, Ceng.
Ya ampun, Idoi.
Iya, ini diangkat.
Atuh, Ceng.
udah udah tunggu tunggu
Udah sini sini.
Stangnya biar saya pegangin.
Kasian si Edward di rumah sendirian.
Saya pulang duluan ya.
Ini mah sama aja saya ngangkat sendirian.

Sampai Neng sujud di kaki Akang.
Sampai Neng nangis darah.
Anak.
Bapak. Neng, kenapa, Neng? Bapak keluar! Kamu sakit lagi? Bapaknya keluar! Panggil orang lain aja! Cepetan! Cepetan!
Kalau kamu nggak mau sekolah nanti dimarahin sama bu guru.
Itu nggak punya Bu Guru, punyanya Pak Guru.
Kenapa kamu gak mau sekolah?
Maunya diantarnya sama papa.
Ya ini papa anterin.
Ceu, kopinya dua.
Oh iya, sebentar, Kang.
Makasih ya, Tang.
Kamu lagi banyak duit ya?
Kan Akang yang bayar.
Bukannya Cijuhaya teh baru pulang?
Udah balik lagi ke Jakarta.
Bos Idan udah ke sini?
Saya juga baru buka.
Apa Bos Idan teh sudah bokeh lagi kali ya?
Buktinya nggak datang.
Kopinya belum datang ya?
Oh iya, sebentar.
Bukan.
Cewek bukan.
Bapak.
Neng.
bukan om isloy
cewe bukan bapak bapak
Kan anak kecil, Bapak.
Mak Suha cuma perempuan yang paling besar di sini, Kum.
Ada apaan sih, Pak?
Yuk, situ yuk.
Kasian juga si Aceng.
Sekarang dia udah mulai baik.
Mulai punya waktu bakal si Edward.
Minggu depan saya balikin motornya.
Jangan tarik tarik saya.
Iya, jangan paksa-paksa begitu.
Si Febri, Mak. Si Febri teriak-teriak, Mak.
Enggak, Mak, si Febri sakit.
Hah? Febri sakit?
Dia maunya sama perempuan yang sudah dewasa, Ma.
Ngapain kamu di sini?
Nggak tahu atuh, Mak.
Febrinya di kamar.
Ya Allah, Nek, sakit aduh.
suatu pintunya pak
mbak butuh jalan ngintip
Pak.
Ngintip. Sayang.
Kita tunggu di depan aja.
Yuk.
Boleh cerita sama nenek?
Ini, Nek. Udah.